Dan Kodam 1 Bukit Barisan dan Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Sumatera Utara.
Menggelar sosialisasi netralitas TNI.
Dalam Pilkada 2018, Bawaslu berharap tidak ada keterpihakan TNI.
Pada salah satu peserta pilkada meski salah satu bakal calon gubernur.
Adalah bekas Pangkostrad.
Sosialisasi yang dilakukan di Ruang Manunggal.
Lantai 5 Makodam 1 Bukit Barisan ini dihadiri seluruh kepala satuan.
Danrem sejajaran Kodam 1 Bukit Barisan.
Panglima Kodam 1 Bukit Barisan meminta para jajarannya.
Untuk tidak memuat tulisan ataupun komentar mengenai gelaran pilkada di media sosial.
Ia juga meminta jajarannya tidak mengaitkan logo TNI.
Dan tidak menggunakan fasilitas TNI dalam berkampanye.
Panglima Kodam 1 Bukit Barisan mengatakan.
Sosialisasi netralitas tentang apa yang harus dilakukan oleh TNI.
Dengan mengundang Bawaslu untuk nantinya diberitahukan.
Kepada seluruh prajurit di jajaran Kodam 1 Bukit Barisan.
Ya, salah satunya ini kita mengundang Bawaslu sosialisasi netralitas tentang apa-apa yang berlaku.
Kemudian yang kedua, kita membuat buku saku.
Pedoman ya untuk tentang netralitas itu yang pointer-pointer.
Yang praktis, mudah dipahami mereka.
Selanjutnya yang hadir ke sini kan para komandan satuan.
Sehingga nanti akan menyampaikan lagi dia kepada para prajurit bawahannya.
Nah, itu langkah-langkah yang kita lakukan itu.
Karena mungkin saja mereka itu kan karena ketidaktahuanan ini.
Ketua Badan Pengawas Pemilu Sumatera Utara berharap.
Tidak ada keberpihakan TNI kepada salah satu bakal calon gubernur.
Hal ini mengingat salah satu calon gubernur Sumatera Utara.
Merupakan mantan Panglima Komando Strategi Angkatan Darat atau Pangkostrad.
Jika Bawaslu menemukan pelanggaran,
Mereka akan melimpahkan ke instansi masing-masing.
Namun jika terjadi politik uang atau kampanye hitam,
Bawaslu akan melimpahkan temuan itu ke Polda Sumatera Utara.
Jadi program yang sangat baik untuk kita tetap terapkan baik dalam pilkada maupun dalam pemilu.
baik dalam pilkada maupun dalam pemilu dua ribu sembilan belas yang memang sudah memasuki tahapannya
Dan kami berharap juga bahwa melalui sosialisasi ini.
Paling tidak kita tidak akan menemukan adanya pelanggaran yang dilakukan oleh prajurit TNI.
Baik bersikap berpihak ataupun menunjukkan keberpihakan.
Yang bisa berakibatkan menguntungkan atau merugikan pasangan calon yang akan bertarung.
Pilkada yang dilaksanakan secara serentak 2018.
Bawaslu juga berharap tidak ada sistem komando untuk melakukan upaya-upaya mendukung calon tertentu.
Budiman Amin Tanjung, Medan.